Masih dari jelang Idul Adha, jika Anda belum mempunyai hidangan khusus untuk menyambut Hari Raya Kurban,
Tidak ada salahnya Anda mencoba menu yang satu ini.
Namanya sop kaki kambing kuah susu.
Dagingnya yang empuk ditambah kuah susu yang begitu gurih.
Dijamin perayaan Idul Adha Anda akan semakin meriah.
Lebaran Idul Adha selalu identik dengan daging kambing.
Hampir semua bagian hewan ini bisa diolah menjadi masakan yang nikmat.
Tak terkecuali bagian kakinya.
Nah, untuk menyambut Lebaran Idul Adha tahun ini,
Sebuah hotel di Jalan Pandegiling, Surabaya, Jawa Timur.
Membuat resep baru berbahan kaki kambing.
Namanya sop kaki kambing kuah susu.
Cara membuatnya tidaklah sulit.
Cukup siapkan bumbu seperti bawang merah, bawang putih.
Kayu manis, jahe, kapulaga, merica bubuk.
Pala bubuk, cengkeh, gula, dan garam.
Jangan lupa siapkan bahan utamanya.
Yakni kaki kambing dan juga susu bubuk.
Langkah pertama, bersihkan kaki kambing dan potong menjadi beberapa bagian.
Kemudian masukkan potongan kaki kambing ke dalam panci dan rebus hingga matang.
Selanjutnya, siapkan panci kecil dan tumis bumbu yang telah dihaluskan.
Hingga tercium bau harum.
Setelah itu, masukkan susu bubuk ke dalam rebusan kaki kambing.
Dan masak hingga matang merata.
Hingga kaki kambing benar-benar empuk.
Diamkan hingga bumbu meresap dan berpadu dengan kuah susu kaldu.
Sop kaki kambing kuah susu pun siap disajikan.
Kebanyakan yang di luar kuahnya lebih bening dan light.
Tidak kental seperti.
Jadi untuk Santika Pandigiling.
Untuk kuahnya lebih kental dan pekat.
Dan ada penambahan susu di dalamnya.
Dengan tekstur daging kambing yang empuk.
Dan juga siraman kuah kaldu susu yang gurih.
Membuat menu ini pas disajikan saat perayaan Hari Raya Idul Adha nanti.
Yang bikin istimewa karena di sini.
Sop kaki susu ini nggak pakai santan.
Jadi tidak bikin kolesterol.
Dan banyak mengandung protein dan
Nah, bagi Anda yang penasaran dengan sensasi rasa
Sop kaki kambing kuah susu ini.
Tidak ada salahnya mencoba meracik sendiri.
Bumbu hidangan sop kaki.
Dan menyajikannya untuk keluarga tercinta di rumah.